Dulu memang saya berpikiran seperti itu.
Tapi saya tidak pernah membuktikannya.
Sekarang saya ingin membuktikan.
Kalau sebenarnya Rena adalah anak dari Andin dan juga Roy.
Atau justru anak kandung saya sendiri.
Apa saya bisa ke rumah Anda?
Kalau Nino ke sini dan membahas soal Reina adalah Nindi.
Dan Andin denger.
Bisa-bisa semuanya kebongkar.
Kebetulan saya mau keluar.
Kita ketemu di luar aja ya.
Kita ketemuan di Finland Cafe sejam lagi.
Oke, saya ke sana sekarang.
Kenapa jantung gue berdebar kencang?
Apakah semuanya akan terbongkar hari ini?
Rena sayang.
Mau nanya sesuatu ke kamu.
Rena pernah naik.
Tante Frozen, aku sama.
Terus aku disuruh ngumpet di mobil, tapi mobilnya jalan.
Untung aku ditolongin sama Om Dhani.
Oh, kasian cucu oma, kamu takut ya?
Ya udah sekarang udah aman ya, nggak boleh takut lagi ya sayang ya.
Lain kali kalau ada kejadian kayak gini, Rena cerita ya sama Oma ya.
Kenapa Randy dan Mirna gak cerita kemarin?
Dan kok bisa-bisanya Elsa sampai membiarkan Rena nyaris ke bawah mobil begitu?
Aku harus tanya sama Randy.
Ya baik, karena semuanya sudah hadir, kita langsung aja meetingnya ya.
Oke, ini dari analisa saya ternyata bagan ini.
Sebentar, saya angkat telepon.
Halo, selamat siang, Bu.
Iya, siang Randy.
Saya mau tanya, kemarin kenapa kamu nggak laporan ke saya?
Kalau Rena sempat kebawa mobil barang.
Itu bahaya sekali, Randy.
Saya nggak cerita ini karena saya takut bikin semuanya panik, Bu.
Tapi saya udah laporin ini ke Pak Al kok, Bu.
Rena itu.
karena saya udah selesai
karena saya udah selesai
karena saya udah selesai
Apalagi kalau Aldebaran dan Andin tidak ada di rumah.

Lain kali apa pun yang terjadi sama Rena, kamu harus lapor sama saya.
Baik, Bu, saya mengerti.
Yaudah, lain kali kamu jangan lupa ya.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Loh.
terima kasih bu
Bukannya dia bilang dia mau di rumah aja.
Dia pergi ke mana kok dia nggak bilang-bilang sama aku?
mas alko pergi
mas alko pergi
Ya, halo. Apa yang bisa Uya bantu?
Oh iya, aku mau nanya, itu Mas Al pergi ke mana ya?
Waduh, Pak Bos ke mana? Uya nggak tahu, Bu Andin.
Tugasnya cuma buka tutup gerbang aja.
Emang Mas Al nggak bilang gitu mau pergi ke mana?
Nggak tahu, Bu, sumpah.
Ya udah deh kalau gitu makasih ya.
Mas Al pergi ke mana sih?
Apa yang mau Anda bicarakan dengan saya?
Kalau sebenarnya Rena.
Adalah anaknya Andin.
Dari mana Anda mendengar itu?
Elsa sudah bilang ke Nino.
Bukannya dia yang minta supaya gue gak bongkar kalau anak Andin masih hidup.
Rena adalah anak Andi.
Apakah Andin tahu kalau Rena adalah anaknya Andin?
Atau jangan-jangan Anda menyembunyikan ini dari Andin?
Seperti Anda menyembunyikan kebohongan.
Kalau kenyataannya Anda adalah kakaknya Roy.
Sudah tidak ada kebohongan lagi antara saya dan Andin.
Kalau gitu jawab dengan jujur.
Anda memutuskan untuk mengadopsi Rena dari panti asuhan.
Apakah alasannya karena Rena adalah anaknya Roy?
Kenapa lo ragu?
Dan kalaupun suatu hari nanti gue harus pastikan jati diri Reina.
Biar gue yang pastikan sendiri.
Reina memang anaknya Roy.
Kenapa Anda menanyakan itu?
Bukannya sudah jelas?
Makanya Anda menceraikan Andin.
Bukan begitu kan?
Dulu memang saya berpikiran seperti itu.
Tapi saya tidak pernah membuktikannya.
Sekarang saya ingin membuktikan.
Kalau sebenarnya Rena adalah anak dari Andin dan juga.
orang dari tarung
Atau justru anak kandung saya sendiri.
Ada yang lucu?
Untuk apa saya memperjuangkan Rena seperti ini?
Kalau memang Rena bukan bagian dari keluarga saya.
Bukti apa yang bisa memperkuat pernyataan Anda?
Apakah Anda sudah melakukan tes DNA?
Dan itu sudah saya lakukan.

Rena memang cocok dengan adik saya.

Aldebaran terlihat begitu yakin.
Tapi entah kenapa.
Hati kecil aku ini seperti tidak bisa menerima kata-katanya.
Boleh saya lihat bukti tes DNA itu?
Suruh Randy untuk menghubungi Anda.
Masih ada yang mau dibahas?
kalau tidak saya mau pergi

Dari Andin dan juga.
Atau justru.
sudah mungkin kalian sudah menangkap rezeki
Gue gak
Nino.
Dia pasti akan cari tahu terus soal masalah ini.
Apalagi Nino deket banget sama Reina.
Oke baik, saya rasa meeting hari ini sudah selesai ya.
Saya tunggu setiap kepala divisi mengirimkan laporannya ke email saya.
Beres juga nih.
Ren, saya ada tugas buat kamu.
nanti anything bisa terjadi
yang tidak mungkin
Sampai jumpa.